Beli baju baru.
Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Sa, belum beres soal membuang anaknya Andin. Sekarang kamu disangka selingkuh sama Ricky. Gimana ini? Aku bilang.
Ini rekamannya, Pak.
Dilihat dari kamera yang mengarah ke meja tempat Bapak duduk kemarin malam.
Tolong di zoom, Pak, di bagian mejanya.
Saya pengen lihat barang saya ada di situ atau enggak.
Saya harus bantu Randy nemuin cover majalah itu.
saya harus bantu randy nemuin cover majalah itu
Ini saya Jennifer.
Iya, ada apa, Bu?
Iya, jadi gini, Bu.
Soal cover majalah yang kemarin.
jadi saya suka
Sudah cross check dengan Pak Andre dari majalah Couple.
Tapi dia bilang kalau di majalah Couple itu tidak pernah ada cover dengan model Ricky dan Elsa.
Pasti ada kok, Bu.
Karena waktu itu saya sendiri yang menghandle edisi itu.
Iya, saya percaya dengan Bu Soraya.
Tapi saya khawatir ada pihak yang meminta Pak Andre untuk menutupi soal cover majalah ini dari saya.
Dan kalau boleh jujur, Bu.
Masalah cover majalah ini ada kaitannya dengan penyelidikan kasus kriminal.
Makanya saya mau minta tolong kepada Bu Soraya untuk membantu akses ke majalah Couple.
Tapi tanpa melalui Pak Andre.
Baik, baik, Bu.
Saya akan coba bantu.
Nanti saya akan hubungi Ibu kembali ya, Bu.
Terima kasih banyak ya, Bu Soraya.
Sama-sama, Ibu Jennifer.
Kayaknya aku tahu deh.
Kenapa Elsa nggak bisa dihubungin dari tadi pagi?
Jadi barusan teman aku Clara telpon.
Dia kasih tahu kalau ternyata Elsa itu lagi masuk di akun gosip.
Ini dia beritanya.
Selingkuh.
Dia laki-laki yang waktu itu ke sini kan?
Agak aneh sih, Ma. Kalau.
Kalau Elsa menyakiti Andin ya.
Berbuat hal-hal yang di luar batas.
Papa masih bisa ngerti lah.
Karena dari kecil kan memang begitu kan.
Selalu cekcok mereka berdua.
Tapi kalau sampai selingkuh.
Kalau sampai menyakiti Nino.
Agak nggak mungkin sih, Ma.
Karena papa tahu Elsa sangat mencintai Nino.
Aku juga mikirnya gitu sih.
Apalagi kalau Nino dan keluarganya tahu soal ini.
Lihat Elsa di akun gosip ini.
Mereka pastikan marah besar.
Dan pastinya saat ini mereka udah lihat kan.
Aku aja dikasih tahu sama Clara.
Ya benar juga sih.
Kalau misalnya Elsa yang nggak bisa dihubungin ini.
Ada sangkut pautnya.
Dengan kondisi rumah tangganya dia.
Apa jangan-jangan mereka lagi ribut besar?
Ya mungkin aja sih.
Udah, kita ke rumah Nino aja yuk.
Udah, kalau enggak aku aja deh sendiri ya.
Enggak, aku kuat kok.
Tenang aja, aku gak apa-apa.
Ya udah aku pesen taksi ya sekarang ya.
Kamu apa nggak kasihan?
Tega kamu ngelakuin ini ke aku.
Kamu gak usah khawatir.
Aku akan biayain semuanya.
Sampai kamu melahirkan.
Kita akan lakukan tes DNA.
Dan kalau memang betul itu anak aku.
Aku akan bertanggung jawab, Elsa.
Aku akan biayain anak ini dan juga kamu.
Tapi kalau seandainya anak itu bukan anak aku.
Berakhir di situ.
Kenapa harus terjadi lagi ya Allah?
Peristiwa yang dulu menimpa rumah tangga aku bersama.
Dan menyisakan keraguan hingga sekarang.
Justru terulang lagi saat ini.
Emang mereka masih peduli sama lo, Elsa.
Lo tau gak?
Yang diakun dulu tante.
Oh, tahu tahu tahu.
Parah banget ya.
Itu kan brand ambasadornya.
Cantika Skincare.
Udah punya suami loh padahal.
Jadi pembahasan se Indonesia Raya loh.
Jadi suami dia nih.
Itu tuh misteri kayak gitu tuh.
Lu kira ikan dicampur ke laut.
Padahal beritanya udah dihapus.
Tapi ternyata gosipnya Elsa.
Udah nyebar ke mana mana.
Apa benar Elsa selingkuh sama Ricky?
Sepertinya nggak masuk akal.
Tapi kalau memang dulu Elsa hamil dengan Roy.
Berarti Elsa dan Ricky punya kedekatan baru-baru ini.
Bisa dilihat tanggalnya.
Apa ini semua ada hubungannya dengan pengakuan Ricky waktu itu?
Udah lama banget ya.
Kita nggak ketemu.
Lu dari tadi kenapa sih, Din?
Kok ngelamun aja gue liatin?
Lo pasti lagi kepikiran ya?
kamu juga tau kak